Jasa pencucian baju atau laundry bisa menjadi solusi agar cucian kotor tidak terus menumpuk.
Jika laundry biasanya memberi layanan pencucian baju, kini ada juga layanan laundry self-service yang menggunakan koin atau yang disebut dengan laundry coin.
Di Bandung, salah satunya terdapat di Jalan Ahanasution.
Untuk melakukan pencucian, konsumen harus melakukan penukaran uang dengan koin seharga Rp10.000.
Untuk mencuci dibutuhkan satu koin, sementara untuk pengeringan dibutuhkan dua koin.
Jadi total uang yang harus dikeluarkan sebesar Rp30.000.
Satu kali pencucian, kapasitas maksimalnya adalah 7 kg.
Dihitung perharian kita bisa ada di lebih dari 20 load.
Load itu satu loadnya itu disebutnya satu kali cuci sama ngeringin.
Untuk mencuci baju, prosesnya berlangsung selama 30 menit.
Setelah tadi dicuci, sekarang kita
Ke proses pengeringan dan masih tetap pakai koin.
Seperti ini caranya kita masukin.
Dan proses pengeringan akan berlangsung selama 45 menit.
Meski harus menunggu selama lebih dari 1 jam dan tetap harus melipat sendiri.
Laundry coin bisa menjadi salah satu pilihan untuk mencuci pakaian.
Saya nyuci sebagian besar sih.
Bukan kemeja ya atau jaket atau yang harus disetrika.
Jadi ya udah enak aja gitu, murah.
Selain laundry koin, ada juga laundry kiloan.
Salah satu lokasi laundry kiloan di Kota Bandung ada di Jalan Ibrahim Aji.
Di sini layanan pencucian dilakukan per konsumen.
Sehingga tidak dicampur dengan pakaian konsumen lain.
Selain kiloan, pencucian juga bisa dilakukan satuan dengan tarif Rp7.000 per kilogram.
Jaminannya adalah pakaian bisa selesai dalam waktu.
Alhamdulillah kurang lebih 150 lah.
Kilo itu untuk perkiloan. Gitu.
Kalau satuan juga alhamdulillah.
Laundry kiloan bisa menjadi solusi bagi warga yang tidak sempat mencuci bajunya sendiri.
Dari pagi sampai malam kan mungkin kerja.
Kalau misalkan malam-malam harus nyuci satu hari sekali sih mungkin agak sedikit capek.
Tapi kan ada laundry, apalagi lumayan cepat lah.
Ya mungkin lebih membantu.
Itu.
Untuk membuka usaha laundry.
Dengan sistem waralaba, baik kiloan maupun koin.
Setidaknya dibutuhkan modal sekitar 500 juta rupiah.
Wilam Nasution, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.